Polemik konsep perundang-undangan ala Presiden Joko Widodo yang kita kenal dengan istilah Omnibus Law ini ternyata belum usai.
Sejak awal Presiden menginginkan agar Omnibus Law segera disahkan, namun belakangan gelombang penolakan justru datang dari buruh dan juga sejumlah elemen masyarakat.
Ada sejumlah pasal yang dianggap kontroversial dan bahkan merugikan mereka.
Apa sebetulnya problematika dari pembentukan RUU Omnibus Law ini? Sudahkah dalam pembentukannya RUU Omnibus Law ini menopang prinsip-prinsip demokrasi?
Karena ini adalah satu hal yang kemudian masih baru dan diinginkan oleh pemerintah untuk segera disahkan secepatnya.
Kita coba kupas malam hari ini, kita bahas malam hari ini di Layar Demokrasi bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya langsung ada Bang Doni Gahral Adian, tenaga ahli utama dari kantor staf Presiden. Selamat malam, Bang Doni.
Terima kasih Bang sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Dan ada Mas Bayu Dwi.
Anggono, pakar hukum tata negara. Selamat malam, Mas Bayu.
selamat malam mas
terima kasih sudah hadir di layar demokrasi
Saya langsung ke Bang Doni kalau begitu, sebagai ini kan Omnibus Law ini kan adalah inisiatif bagi keinginan dari Presiden Joko Widodo sejak awal dilantik ya.
Sudah mengatakan ini untuk percepatan investasi, menggenjot perekonomian dan lain sebagainya.
Tapi kemudian ini kan banyak sekali narasi narasi penolakan ya, Bang Dodi.
Ketika kemudian melihat ini sudah di draftnya sudah diajukan.
Tapi kemudian banyak.
Yang merasa ini justru merugikan mereka.
Katakanlah buruh dalam beberapa hari terakhir melakukan demonstrasi.
Apa sikap pemerintah?
Apa sikap Presiden?
Apakah kemudian memang ini akan kemudian direvisi kah?
Atau memang akan disikapi bahwa itu meyakinkan publik bahwa itu tidak merugikan sama sekali RUU Omnibus Law itu?
Ya, jadi kalau kita lihat memang Omnibus Law ini satu rancang undang-undang raksasa ya.
Ada 1.208 halaman, 1.203 pasal dari 79 undang-undang.
Yang kemudian dikerucutkan menjadi 179 pasal yang meliputi 11 klaster.
Jadi bayangkan apa namanya kompleksitasnya.
Dan ini pasti akan menyangkut banyak sekali kepentingan.
Buruh dan lain sebagainya.
Tentu saja akan ada penolakan dari berbagai kelompok kepentingan.
Bahwa rancangan undang undang ini kemudian membuat diskursus.
Ada ketegangan, tapi bukan ketegangan yang destruktif.
Dengan yang kreatif.
Banyak masukan, banyak kritikan, banyak sekali.
Kontribusi ya dari masyarakat sipil terhadap rancangan undang-undang ini saya kira bagus.
Dan ini saatnya ketika ini sudah masuk ke DPR.
Publik berpartisipasi untuk membuat ini semakin sempurna.
Tapi kan artinya berarti ada yang salah dong di mata publik ketika melihat ini justru ditolak.
Ini kan inisiatif dari pemerintah sebetulnya.
Ya, saya kira begini.
Penolakan itu biasa.
Ya pasti kan semua akan melihat.
Ya, apakah ini mengakomodasi kepentingan atau tidak.
Merugikan kepentingan mereka atau tidak.
kalau dari sangat merugikan pasti mereka akan menolak
Tapi penolakan itu saya kira wujud partisipasi.
Penolakan bukan penolakan yang apa namanya tanpa argumentasi.
Penolakan dengan satu argumentasi.
Argumentasi itu akan memberikan nilai lebih dari rancangan undang undang ini saya kira.
Karena ini masih dalam bentuk rancangan undang-undang sekali lagi.
Masih dalam draft. Oke.
Ini satu hal lagi yang kemudian juga menarik adalah ketika.
Meskipun sudah diklarifikasi ya, salah ketik dan lain sebagainya.
Tapi kan ini masih menyisakan tanda tanya.
Kok bisa salah ketik begitu?
Apakah memang pasal 170 itu betul betul salah ketik atau seperti apa sebetulnya, Bang?
Iya, saya kira tidak perlulah kita membenturkan antara kementerian.
Saya kira ya antara kementerian saling melengkapi satu sama lain. Ya.
Saya kira ini konsep yang di apa namanya ajukan.
Bila mana memang ada yang dirasakan kurang pas, nanti di DPR dengan proses politik yang berlangsung.
Itu akan melakukan koreksi.
Bersama dengan pemerintah juga dengan publik.
Yang akan memberikan masukan masukannya saya kira.
Tapi itu betul tidak soal kemudian.
Wewenang presiden mengubah undang-undang lewat PP misalnya, itu betul begitu?
Atau memang seperti yang kita dengar bahwa itu salah ketik saja sebetulnya, Bang Doni?
Ya, prinsip memang PP tidak bisa mengubah undang-undang.
Karena PP adalah turunan dari undang-undang gitu.
Jadi lebih rendah statusnya.
Jadi saya kira ini cukup di sini saja.
Ya kita serahkan kepada DPR.
Ya untuk kemudian melakukan koreksi bersama pemerintah dan publik.
Karena ada respon publik tadi itu ya.
Oke, ini misalnya sebetulnya yang kemudian menjadi perdebatan dalam rangka percepatan pelaksanaan berdasarkan undang-undang.
Pemerintah pusat berwenang mengubah ketentuan dalam undang-undang ini dan mengubah ketentuan dalam undang-undang yang tidak diubah dalam undang-undang ini.
Sebetulnya saya mau tahu dulu dari Mas Bayu, bagaimana Anda melihat sejak awal kemudian dikeluarkan konsep perundang-undangan Omnibus Law.
Sampai kemudian ini disusun ya draftnya.

Apa yang Anda lihat dari pro kontra dan juga kontroversial sejumlah pasal di Omnibus Law?
Pertama saya senang dan lega ya.
Hari ini Mas Doni mewakili kantor staf kepresidenan menyatakan terang benerang bahwa PP tidak bisa mengubah undang-undang.
Ini melegakan kita semua.
Artinya secara resmi kantor staf kepresidenan menyatakan bahwa pasal 170 ini kesalahan konsep.
Karena kemarin saya lihat Kemenko Perekonomian masih membuat rilis secara resmi yang mengatakan bahwa ini benar konsep ini.
Bahwa konsep ini ditujukan.
Bahwa PP mengubah undang undang itu boleh dalam rangka kemudian memudahkan investasi.
Percepatan untuk persaingan global dan lain sebagainya.
Artinya ini membuktikan bahwa kali ini bahwa ini bukan salah ketik.
Ini adalah kesalahan konsep, kesalahan berpikir yang ya wajar saja.
Menurut saya pemerintah punya pikiran seperti itu.
Tinggal nanti kemudian mengatakan ya, masukan publik kami terima bahwa ada persoalan dengan pasal 170 ini.
Dan di DPR nanti itu Yang dikoreksi.
Dikoreksi.
Jadi itu pertama lah.
Ini pengakuan resmi, pernyataan resmi.
Jadi simpang siur karena kan sampai hari ini ada 4 versi kan tadi.
Satu salah ketik, dua kemudian mengatakan kekeliruan.
Yang ketiga itu benar.
Yang keempat kita diskusikan lagi.
Kita gunakan yang terakhir saja lah.
Asas hukum gunakan yang terakhir bahwa ini kekeliruan konsep.
Kita selesai sampai di situ tadi kalau maksudnya.
Kekeliruan konsep.
Jadi nggak usah diperdebatkan masalah itulah.
Saya bicara omnibus law.
tadi kan sebenarnya bukan hanya pasal satu ratus tujuh puluh ya
Ini banyak sekali.
Karena memang resiko undang-undang omnibus.
Meskipun namanya RUU Cipta Kerja kan tekniknya teknik omnibus.
Kira kira begitulah.
Di situ dia kan kompleks.
Menyatukan perubahan hampir 79 undang-undang menjadi satu undang-undang.
Maka ada 1.200-an lebih pasal.
Ya mau tidak mau akhirnya karena itu merangkum banyak kepentingan.
Merangkum banyak stakeholder.
Maka semua mata tertuju ke Omnibus Law lah.
Tapi menurut saya kalau boleh kita kritisi.
Agak terlambat sebenarnya.
Apa yang terlambat, Mas?
Penyebarluasan naskah dan naskah akademik dan draft RUU-nya.
Menunggu setelah di DPR.
Padahal kalau pemerintah taat asas misalkan.
Di pasal 88 Undang-Undang 12 tahun 2000.
Tentang pembentukan peraturan undang-undangan.
Harusnya sejak di prolegnas.
Sejak kemudian NA disusun.
Draftnya disusun di tahapan pemerintah.
Itu publik harusnya sudah dibuka akses itu.
Jadi tidak perlu menunggu di DPR.
Agar kemudian tidak timbul kegaduhan seperti saat ini.
Satu hari diantar ke DPR langsung.
Perwakilan-perwakilan buruh keberatan.
Aktivis lingkungan hidup keberatan.
Insan pers keberatan.
Para pemerintah daerah keberatan.
Dan banyak lagi.
Artinya sebenarnya ini menunjukkan bahwa.
Ada pembahasan yang tertutup kemarin di tingkatan pemerintah.
Kalau itu dilakukan sebenarnya.
Sejak awal ketika merumuskan.
Pasal pasal oleh pemerintah kemudian secara umum mengumumkan itu.
Saya pikir tidak akan seperti saat ini.
Apa persoalannya? Menurut saya adalah.
Saya tidak tahu betul.
Kalau presiden itu kan sebenarnya niatnya sangat baik sekali menurut saya.
Dia ingin kemudian dia.
Regulasi kita itu ramping.
Regulasi kita sederhana.
Kemudian investasi itu baik.
Tenaga kerja baik.
Namun kayaknya para pembantunya ini menerjemahkannya secara keliru ya.
Cepat belum tentu tepat.
Mereka kemudian memaknai cepat itu ya harus tertutup.
Karena pikirannya kalau membuka ruang publik.
Target untuk dikirim ke DPR ini nggak segera selesai nih.
Jadi sampai tertutup.
Dengar kabar katanya timnya harus tanda tangan segala, tidak boleh menyebarluaskan naskah.
Publik nanya pun juga malah quote and quote dimarahi.
Sudahlah tunggu di DPR.
Jadi harusnya menurut Anda sejak awal dibuat di pemerintah.
Ini dibuka saja.
Jadi ada partisipasi dan tidak ada kecurigaan begitu.
Ada paradigma RUU menjadi semacam kontrak privat.
Jadi antara kementerian ini kayaknya RUU ini kayaknya barang privat.
Udahlah, ini urusan kami.
Kalian rakyat udah terima saja lah nanti di DPR.
Padahal ini nggak seperti itu.
Ini RUU yang mengatur banyak sekali kepentingan.
Ini mengatur juga publik.
Kenapa tidak kemudian dibuka ruang?
Oke, kita tanya ke Mas Doni kalau begitu.
Betul tidak bahwa ini sejak awal agak tertutup bahwa baru dibuka ke publik setelah mau diserahkan ke DPR, Mas?
Ya, jadi saya kira kita anggap itu lessons learned ya.
Untuk kemudian kita jadikan koreksi.
Sekarang kita sudah sampaikan itu ke DPR.
Ada proses politik di sana yang akan filtering sebenarnya hal-hal yang dirasakan kurang pas.
Bagi publik begitu.
Karena partai partai politik di DPR itu mewakili kepentingan konstituennya masing masing.
Dan konstituennya itu ada buruh, ada pegiat lingkungan hidup dan lain sebagainya lah gitu.
Jadi sekarang kita melihat ke depan ya bagaimana proses di DPR ini.
Pemerintah bersama DPR dengan masukan publik yang baik, kritis itu menyempurnakan.
Dan kita percaya bahwa ya kekeliruan itu adalah pintu dari kesempurnaan.
Jadi kalau tidak ada kekeliruan tidak ada kita koreksi gitu ya.
Saya kira kalau kita masuk dengan satu yang sempurna nggak ada diskusi lagi.
Tidak ada penolakan, tidak ada masukan dan lain sebagainya.
Jadi saya kira ini satu RUU yang saya kira apa namanya mengundang partisipasi publik yang luar biasa.
Dan belum pernah ada.
RUU yang sedemikian hebohnya.
Oke, baik Mas Doni, kenapa kemudian Presiden Joko Widodo begitu menggebu-gebu untuk ini segera disahkan oleh DPR?
Untuk segera apa urgensi, apa yang sebetulnya tantangan ke depan sehingga kita perlu sistem perundang-undangan Omnibus Law ini.
Tapi dijawabkan nanti ya Mas Dodi dan juga Mas Bayu. Kita.
Break, kami akan segera kembali.